Dan kita telah tersambung dengan Justinus Laksana, analis Bein Sport Indonesia.
Selamat malam waktu Indonesia, Coach Justin.
Setuju nggak nih menurut Coach Justin jika Liverpool dibilang lebih jagoan nih jika dibandingkan dengan Spurs? Ya.
Ya, kalau saya bilang jelas-jelas di atas kertas Liverpool lebih unggul.
Karena dari kualitas pemain, dari strategi yang diterapkan oleh Jurgen Klopp, seolah-olah mereka sangat klop.
Maka dari itu mereka juga dengan gampang end up di runner up sebagai runner up musim ini.
Akan tetapi ada juga banyak, ada beberapa kelemahan dari Liverpool.
Contoh, mereka sudah unggul 10 poin lawan MCT, akhirnya mereka tidak bisa menjadi juara.
Ini masalah mental issue.
Kedua, mereka sering kali kehilangan di laga away.
Dan match pada malam ini adalah laga away.
Yang terakhir kita sangat tahu bahwa mereka ketinggalan 3-0 di Barcelona sementara bisa menang 4-0.
Hal-hal seperti ini itu harus diantisipasi.
Saya tidak yakin Liverpool akan memainkan permainan seperti yang mereka biasa lakukan, yaitu ball possession, bermain direct dan sangat ofensif.
This is different cake.
Jadi kemungkinan besar mereka akan lebih berhati-hati.
Karena mereka tahu lawannya adalah Tottenham Hotspur, di mana mereka sudah dua kali lolos melawan Ajax maupun melawan City dengan goal away.
Bukan lebih hebat atau lebih bagus, tapi goal away. Melawan.
Bahkan melawan Ajax, mereka bisa mencetak gol di detik terakhir di menit ke-90.
Hal-hal seperti ini akan mengangkat apa.
Namanya moral mereka.
Dari sisi kualitas pemain, pemain Spurs ini walaupun Harry Kane sudah balik, ini sudah ekstra amunisi, itu jelas.
Tapi pemain lainnya, performanya itu ups and down.
Kadang bagus, kalau bagus luar biasa bagusnya, tapi kadang juga sangat buruk.
Seperti lawan Ajax di kandang sendiri.
Tapi kalau dari sisi strategi kita akan melihat dua tim yang bermain sangat berbeda.
Spurs yang lebih bermain dengan ball possession, mengandalkan Eriksen sebagai playmaker.
Untuk menyuplai ke

Yang luar biasa cepatnya, Moura dan Son.
Saya tidak tahu siapa yang akan bermain.
Tapi harus hati-hati terutama dengan counter attack dari Spurs.
Nah, di sisi lain tim ini pun juga tidak konsisten.
Dari sisi permainan saya lebih sedikit unggulkan Liverpool dan juga kualitas pemain. Akan.
Tapi this is still final.
Jadi final semua tergantung.
Seperempat kesalahan yang dilakukan salah satu klub bisa berakibat fatal.
Ini harus diwaspadai.
Nanti kan Liverpool dipastikan tanpa Naby Keita.
Dan menurut Coach Justin sendiri, siapa sih yang akan menemani Kapten Jordan Henderson di lini tengah sendiri?
Kalau saya bilang kemungkinan Henderson, Fabinho, dan Wijnaldum ya.
Mereka lebih memasang dua.
DM, bukan 1 DM seperti biasanya. Biasanya mereka.
Selalu turun ke bawah untuk mengambil bola.
Sendirian akan.
Tapi Klopp akan lebih
Jadi tidak hadirnya.
Tidak dimainkan. Karena.
Sekali lagi klub tidak bisa.
Bermain seperti biasa, harus lebih.
Fokus terhadap serangan-serangan.
Dari tengah kita tahu bahwa.
Eriksen jika diberi
Ruang di tengah, dia sangat
Berbahaya. Maka dari itu kemungkinan.
Besar, entah itu Henderson ataupun
Kan ini Harry Kane sudah
Menyatakan dirinya pulih.
Dan juga siap tampil nih.
Dan seberapa besar
Pengaruh Harry Kane jika tampil nanti?
Penting ya. Tapi sekali lagi.
Dia pun juga.
Bukan pemain yang
Selalu bisa mengangkat Spurs.
Pada saat tim ini stuck,
Dia tidak selalu.
Bisa. Di sisi lain.
Kita tahu seorang sepak bola butuh.
Dan ini dia tidak dapatkan, dia belum dapatkan.
Sebelum ini dia tidak bermain.
Satu match pun hanya untuk.
Laga ini kebetulan dia lagi fit.
Apakah Harry Kane
Seperti yang
Biasa lakukan ini masih menjadi.
Tanda tanya. Nah, sekarang apakah
Berani memainkan Son dan
Moura, kalau saya bilang ini cukup.
Di belakang, artinya mereka memiliki.
Empat pemain yang sangat.
Ofensif, bisa dilakukan.
Apa yang dia ingin terapkan atau
Lebih ofensif atau dia lebih bertahan.
Kemungkinan besar sih saya bilang.
Dia akan juga seperti Liverpool.
Bermain dengan dua DM.
Menjelang babak kedua baru.
Kalau seandainya Spurs lebih menguasai.
Baru mungkin mereka lebih berani.
Bermain. Jadi strategi.
Ini akan berubah dalam
Menit, tergantung lawannya.
Siapa yang lebih bagus, siapa yang
Lebih banyak menciptakan peluang atau tidak.
Pelatih menggantikan pemain.
Di momen yang tepat. Ini sangat penting.
Untuk hari Sabtu depan?
Skornya agak sulit ya.
Karena ini sebuah
Mereka bermain cukup berhati-hati.
Ini akan menjadi seri.
1-1 sampai extra time.
Oke, terima kasih.
Atas informasinya. Nanti kita
Lihat saja nih siapa yang unggul.
Di final hari Sabtu nanti.